Korut KCNA melaporkan sang pemimpin Kim Jong-un mengumumkan negaranya akan mengadakan uji coba nuklir balistik.
Komentar Kim adalah lanjutan dari simulasi tes rudal balistik yang berhasil mencapai ketinggian atmosfer bumi.
Badan Keamanan PBB atau UNSC memaksakan resolusi baru yang akan mempererat sanksi bagi Korut setelah uji coba nuklir pada Januari serta roket jarak jauh mereka pada bulan lalu.
Pihak Korut mengatakan uji coba bulan Februari adalah peluncuran satelit dan sudah berhasil mengorbit bumi, namun hal itu belum dapat diverifikasi oleh PBB.